Ada apa sih?
Saya udah pernah bilang.
Di antara kita berdua udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Jadi kalau mau masuk ke ruangan ini,
Tolong jangan sembarangan.
Kasih aku kesempatan.
Terlambat, saya akan segera kawin.
Sorry.
Maksudnya nikah. Jadi emang udah gak
Sekarang kalian sudah lengkap.
Aku mau mengumumkan.
Sesuatu surat wasiatku.
Yang baru aku rubah tadi pagi.
Aku wariskan hanya untuk
Anak dan cucuku.
Sudah tidak lagi.
Dalam surat wasiatku yang baru aku ubah tadi pagi,
Seluruh harta warisanku.
Sekarang dibagi tiga.
Satu bagian untuk Vivi,
Dan satu bagian lagi.
Yang menurut aku.
Berhak untuk mendapatkan.
Keluarga Chris.
Saya nggak mau, Pak.
Kakek itu apa-apaan sih?
Kok kakek bisa-bisanya sih?
Ngasih bagian dari warisan kakek.
Ke orang seperti dia.
Yang jelas-jelas bukan bagian dari anggota keluarga kita.
Kakek udah lupa ingetan ya?
Sih, Pa?
Papa pikir deh sekarang.
Kakak udah pasti diguna-guna sama orang ini.
Karena kalau orang yang waras dan mentalnya sehat.
Nggak mungkin berpikir dengan cara yang seperti itu.
Udah deh.
Mama juga nggak mau bagiannya Mama.
Mendingan kamu ambil punya mama aja ya.
Enggak perlu.
Bukan itu kok masalahnya.
Tapi masalahnya kakek nggak adil sama Luna.
Luna udah mati-matian ngebela perusahaan kakek.
Tapi sekarang mana balasan kakek ke Luna?
Kakek belum selesai bicara.
Kakek sudah menambah klausul.
Dalam surat wasiat kakek yang baru itu.
Hanya bisa mendapat bagiannya.
Dia menikah sama kamu.
Kalau ada orang yang memaksa kawin sama saya, Nek.
Euleuh euleuh atuh kudu mau.
Ya, tapi ini benar-benar nggak mungkin.
Lah tuh kenapa?
Gadis ini tuh sangat muda.
Udah gitu cantik banget.
Justru itu yang bisa.
Salam.
Aduh, Pak Barata kok repot-repot sekali sih.
Kado buat saya ya?
Mabaratu.
wah pasti bagus bagus
ada barangnya ada barangnya

Pak, kan dari kemarin juga saya sudah bilang, saya tuh nggak mau menikah dengan cucu Bapak.
Urungkan niat Bapak untuk menikahkan saya dengan cucu Bapak itu ya, Pak ya.
Saya nggak mampu bener, Pak.
Dia itu cantik.
Seorang gadis yang sangat istimewa.
Ya, mungkin cuma ada sedikit kekurangannya.
Agak sulit diatur.
Tapi itu soal kecil.
Saya yakin kamu bisa mengatasi.
Saya dengar semuanya.
Gadis yang mau dinikahkan sama kamu itu.
Kamu mau kan?
Kalau bukan karena warisan itu,
Gue juga gak akan nurut sama dia.
Sekarang kalau gue nggak nikah sama Chris,
Otomatis perusahaan ini akan jatuh ke tangan dia.
Mau gak mau.
Tapi tenang aja.
Gue udah punya rencana kok.
Setelah gue nikah nanti.
Gue udah menyiapkan surat pengalihan hak perusahaan ini atas nama gue.
Langsung gue ceraiin.
Ada apa sih?
Saya udah pernah bilang.
Di antara kita berdua udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Jadi kalau mau masuk ke ruangan ini,
Tolong jangan sembarangan.
Kasih aku kesempatan.
Saya akan segera kawin.
Sorry, maksudnya nikah.
Jadi emang udah gak ada harapan lagi tuh hubungan kita berdua.
Lun, jangan mentang-mentang lo cucu pemilik perusahaan ini lo bisa sombong.
Sekarang emang semua orang semua takut sama lo karena lo cucu Papa Data.
Kalau semua ini udah diambil dari lo, lo gak punya apa-apa lagi.
Yang tersisa tinggal sifat lo yang jelek.
Karena gak ada yang bisa ngambil semua ini dari gue.
Kris, kamu teh kenapa sih?
Ada tamu bukannya ditemenin.
Pak, mangga di.
Ah, terima kasih.
Saya kan sudah bilang saya tuh nggak mau dipaksa soal mengawini cucu Bapak.
Chris, tunggu dulu.
Aku datang kemari bukan untuk membicarakan itu.
Aku kemari untuk mengajak kalian ke suatu tempat.
Ke suatu tempat, Pak.
Halimah yang cerita, saya juga ingin mengajak Anda.
Tapi Pak, ini bukan dalam rangka memaksa saya kan?
Soal yang lain kita bicarakan nanti.
Pak, Pak, tunggu.
Jadi Pak, rumah ini buat saya sama nenek saya, Pak.
Iya, rumah ini untuk mengganti rumah kalian yang digusur perusahaan.
Aduh, jangan pingsan segala tuh.
Tadinya saya ingin.
Ingin mengembalikan rumah kalian.
Tapi sayangnya rumah itu sudah dihancurkan.
Dan di atasnya sudah dibangun pondasi untuk apartemen.
Itulah rumah reot gubuk ini jelek lagi.
Ini mah atuh.
Aduh, aduh, terima kasih.
Terima kasih sekali Pak Barata. Nuhun.
Jangan sungkan begitu.
Apakah saya boleh panggil Anda Halimah?
Di dalam ada tiga.
Pak, saya mengucapkan terima kasih banyak, Pak.
Bapak sudah membuat nenek saya bahagia sekali, Pak.
Chris, kamu kan tahu.
Saya tidak mengharapkan terima kasih dari kamu.
Kapan lagi?
Coba itu cucunya ya, yang mau dijodohkan sama kamu itu ya.
Turunan orang kaya.
Lihat Pak Barata itu.
Ngasih rumah yang segini.
Gedenya buat kita berdua.
Nenek masa gara-gara dikasih rumah terus harus mau nikah sama cucunya?
Eh, kapan lagi kamu mau dapet jodoh kayak gitu?
Itu orang kaya.
Nenek mau kabur.